Pemerintah berencana menghapus BBM jenis premium tahun depan.
Sementara rencana peralihan Pertalite ke Pertamax belakangan urung dilakukan.
Bagaimana skema dan dampak dari kebijakan yang bersumber dari Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan?
Tentang baku mutu emisi gas buang yang dikeluarkan sejak 2017 itu.
Kami akan membahasnya dengan dua narasumber yang sudah bergabung secara virtual.
Ada Edi Suparno, Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI.
Dan ada Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif Center of Reform on Economics atau CORE.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mbak Eva. Ya.
Saya ke Pak Edi dulu.
Pak Edi, wacana penghapusan premium ini kan sebetulnya sudah lama dibahas.
Kemudian belakangan disampaikan lagi ke masyarakat.
Supaya memperjelas begitu ya.
Sebetulnya bagaimana pembicaraan skema penghapusan premium dan juga peralihan?
Agar masyarakat ini beranjak kemudian ke Pertalite?
Sebagaimana dibahas antara Komisi.
7 dengan juga Kementerian SDM?
Baik, terima kasih Mbak Eva.
Jadi memang kita sudah membahasnya cukup lama.
Saya kira sejak awal tahun sudah ada pembahasan terkait hal itu.
Di mana memang ada rencana dari Pertamina untuk mengurangi peredaran BBM.
Beroktan rendah 88 dalam hal ini premium.
Dengan yang beroktan lebih tinggi lagi, 90, 91 ke atas.
Dan kami dukung itu rencana tersebut.
Karena memang ini merupakan bagian dari pertanggungjawaban kita.
Untuk kelestarian lingkungan.
Nah, tetapi kami telah sampaikan kepada Pertamina.
Ada beberapa persyaratan untuk melakukan hal tersebut.
Pertama, harus dilakukan sosialisasi yang menyeluruh kepada masyarakat.
Agar masyarakat tidak kaget.
Ya, tidak kaget, terinformasi secara baik.
Dan tidak ada rumor terkait hilangnya premium dari peredaran.
Kedua, harus dilakukan secara progresif.
Kemudian tidak ada, premiumnya hilang di pasaran.
Nah, ini juga akan menimbulkan gejolak sosial di masyarakat.
Ketiga, kami sampaikan bahwa harus ada insentif yang diberikan kepada masyarakat.
Agar masyarakat secara sukarela beralih dari premium ke Pertalite dan ke Pertamax.
Caranya bagaimana? Adalah untuk mengecilkan selisih harga.
Antara premium dengan Petralite dan Petramax.
Itu harus dilakukan.
Dan kami juga sampaikan kepada Pertamina bahwa di daerah-daerah 3T,
Yang terluar, tertinggal, terdalam, itu harus tetap disiapkan.
Jadi jangan sampai berlaku juga di daerah-daerah 3T tersebut.
Karena masyarakat di sana memang dari aspek perekonomian masih membutuhkan premium.
Meskipun demikian, kami juga sudah lihat di berbagai tempat.
dan kabupaten kota di Pulau Jawa maupun di Sumatera.
Premium sudah tidak ada lagi dan tidak ada gejolak.
Nah, justru itu hal itu diterima oleh masyarakat.
Jadi kami melihat bahwa sejauh ini sudah ada pelaksanaan di lapangan yang berjalan dengan baik.
Kami berharap jika program ini akan diperluas.
Persyaratan yang tadi kami ajukan itu.
Tolong dipegang, jangan sampai nanti ada kebingungan.
Ataupun ada gejolak sosial di dalam masyarakat.
Oke, artinya tahapan-tahapan yang kemudian.
Atau persyaratan yang kemudian diminta oleh Komisi 7 ini sudah dipenuhi oleh pemerintah.
Tadi soal sosialisasi kemudian dilakukan secara
Bertahap itu sudah berjalan dengan apa yang kemudian diharapkan oleh DPR.
Artinya apakah dalam waktu dekat ini
Premium memang benar benar akan bisa.
Benar-benar tidak ada begitu di masyarakat.
Pak Edi, Anda melihatnya?
Dari yang kita sudah perhatikan sekarang,
Yang terjadi di lapangan, yang terjadi di beberapa kabupaten kota.
Tidak adanya premium sama sekali.
Itu justru membuat masyarakat itu beralih secara sukarela.
Tanpa ada hambatan ke Petralite.
Dan jangan lupa Petrolite itu adalah BBM yang kurang lebih merupakan.
Jadi artinya memang porsi premium itu juga sudah mengurang sangat signifikan.
Sehingga nanti jika berkurang sangat kecil.
Kemudian sisa daripada premium di pasaran.
Saya rasa itu tidak akan ada gejolak.
Dengan catatan tadi yang saya sebutkan itu.
Itu bisa dilaksanakan oleh baik Pertamina.
Termasuk yang paling penting adalah sosialisasi.
Kalau Pertamina terutama dalam beberapa hari ini melakukan sosialisasi yang baik.
Terkait peralihan premium ke Petralite dan Petramax.
Saya kira mungkin kita tidak perlu duduk di sini untuk membahas ini secara bersama-sama.
Jadi catatan Anda soal sosialisasi.
Kalau tadi Anda mengatakan harus ada insentif.
Apakah artinya ini harus diberikan subsidi misalnya untuk golongan masyarakat tertentu?
Bagaimana penjabarannya, Pak Edi?
Untuk sementara memang insentif itu adalah diberikan dari aspek harga ya.
Yang tidak terlalu jauh selisihnya.
Supaya masyarakat bisa beralih.
Nanti secara bertahap dan secara pelan-pelan nanti harga bisa disesuaikan.
Jadi memang harus ada insentif dari aspek ya mungkin kita sebutnya insentif harga.
Ya, tetapi juga bentuknya yang lebih real itu adalah subsidi.
Tetapi sementara tidak bisa diberlakukan secara permanen.
Karena bagaimanapun juga kita sekarang sudah banyak mensubsidi.
Ee.
Apa namanya, kebutuhan energi kita.
Jadi jangan ada tambahan beban lagi untuk pemerintah.
Oke, Pak Faisal, Anda melihatnya bagaimana?
Apa kemudian dampak dari peralihan penghapusan premium?
Untuk kemudian peralihan ke BBM Pertalite.
Ya, tadi seperti disampaikan premium.
Kalau premium ke Pertalite sebetulnya tidak terlalu besar karena
Satu, porsinya sebetulnya relatif lebih kecil.
Lebih relatif kecil ya.
Beda dengan Pertalite.
Tadi yang porsinya sudah dari konsumsinya begitu besar.
Lalu yang kedua juga yang masih menggunakan premium itu.
Hanya sebagian daerah.
Jadi tidak menyeluruh seluruh Indonesia.
Jadi kalau dari premium ke Pertalite.
Saya rasa dampak secara ekonominya memang akan mengena pada daerah-daerah tertentu.
Dan karena porsinya juga tidak terlalu besar.
Saya rasa juga tidak terlalu besar ya kalau untuk premium.
Tapi tetap saja.
Kalau potensi dampak memang tetap harus diantisipasi.
Karena sedikit banyaknya.
Satu, yang perlu diperhatikan adalah dari sisi kenaikan harga.
Bukan hanya secara langsung terhadap komponen biaya transportasi. Ya.
Itu yang efek langsungnya.
Tapi biasanya kalau BBM itu naik,
Walaupun dengan porsi yang lebih sedikit premium.
Ini juga berdampak pada inflasi di komponen barang yang lain.
Ya, biasanya itu bahan makanan.
Dan juga komponen kebutuhan pokok yang lain.
Nah, ini yang perlu diantisipasi.
Apalagi kalau saya melihatnya juga adalah bukan hanya timing ini.
Bukan hanya dari sisi BBM saja yang naik.
Karena kita tahu juga yang naik ini.
Bahan-bahan pokok juga naik.
Yang barusan juga LPG naik kan ya.
Lalu juga tarif dasar listrik juga begitu.
Kemudian tahun depan juga ada rencana kenaikan untuk pajak ya.
Rate-nya dan juga yang lain-lain.
Sementara sembako juga sudah sebagian sudah mengalami peningkatan.
Nah, jadi kalau dari sisi timing ini dilakukan secara serempak,
Ini tetap akan ada shock ya terhadap masyarakat.
Nah, ini yang tahapan-tahapan yang seperti ini yang perlu tadi yang.
Sebagai bagian dari yang disampaikan oleh Pak Edi tadi.
Nah, ini yang perlu diperhatikan supaya tidak terjadi shock di masyarakat. Jadi.
Jadi saya rasa saya sepakat bahwa ini memang perlu ada transisi yang lebih smooth ya.
Supaya masyarakat juga menjadi lebih paham.
Tapi di sisi yang lain tidak ada dampaknya sampai terjadi kejutan ya.
Secara ekonomi terutama ini adalah masyarakat yang menengah ke bawah.
Yang kalau kita melihat pada kondisi seperti sekarang.
Ini sebetulnya kan sedang mulai untuk pulih ini sebetulnya ya.
Dari sisi daya beli yang menengah ke bawahnya.
Kalau yang menengah atas saya rasa tidak banyak masalah.
Yang mereka masih bisa afford itu ya.
Tapi kalau yang menengah ke bawah, ini yang kita khawatirkan karena.
Sebagai dampak dari pandemi, ini daya belinya ini ada gap ya.
Ada diversion nih antara yang menengah atas dengan menengah ke bawah.
Oke, transisi yang Anda katakan secara smooth, ini maksudnya penjabarannya seperti apa, Pak Faisal?
Nah, tadi salah satu yang disampaikan adalah sosialisasi.
Yang kedua itu apakah ada semacam subsidi temporer ya.
Yang saya tahu misalkan sebagian sebetulnya sudah ada semacam.

Nah, jadi itu bisa dilakukan secara temporer untuk sambil sosialisasinya itu jalan. Lalu yang smooth itu juga adalah dari sisi timing.
Ya, jadi kalau kenaikan BBM dilakukan bersamaan juga dengan tarif dasar listrik.
Bersamaan juga dengan LPG dan lain-lain.
Nah, ini yang saya katakan itu tidak smooth.
Artinya itu tetap akan ada dampak kejutan ekonominya.
Terutama dari daya beli bagi masyarakat bawah.
Oke, kejutan ekonomi dan juga daya beli.
Melemahnya daya beli masyarakat bawah dan juga memicu inflasi.
Sejauh mana kemudian apabila nanti penghapusan premium ini berdampak?
Terhadap inflasi. Penjabarannya seperti apa, Pak Faisal?
Nah, tentu saja kalau kita melihat premium saja.
Tidak melihat kenaikan dari komponen biaya kebutuhan pokok yang lain.
Nah, ini akan berdampak pada inflasi pada daerah-daerah yang selama ini masih ada premium tentu saja.
Nah, yang itu sebagian daerah itu.
Lalu seberapa besar?
Nah, ini kalau melihat daripada porsi konsumsi premiumnya makin lama makin kecil.
Ya, ini memang sebetulnya relatif lebih rendah ya.
Nah, jadi saya perkirakan sih semestinya itu tidak akan lebih daripada 0,5% secara agregat secara nasional.
Ya, kalau kita bandingkan misalkan, saya bandingkan agak jauh nih ya.
Di 2014 itu ada kenaikan yang saat itu relatif tinggi ya kenaikan BBM.
Akhir 2014, kenaikannya sekitar 31% kalau tidak salah.
Nah, itu bisa mendorong inflasi sampai 2,5.
Persen inflasi umum.
Ya, ini belum lagi kita melihat inflasi per komponennya itu bisa ada yang lebih tinggi.
Nah, tapi kalau sekarang memang premium sudah lebih rendah, ya, lebih sedikit penggunaannya.
Saya rasa efeknya tidak akan sebesar itu.
Ya, jadi saya perkirakan sih kurang dari 1% ya, di setengah persen pada bulan yang bersangkutan.
Ya, jadi ini inflasi, tambahan inflasi untuk bulan di mana terjadi kenaikan.

Oke, kalau Anda melihatnya apakah lebih baik penghapusan premium ini dilakukan langsung

Bertahap di beberapa daerah dulu kalau kemudian kita mempertimbangkan faktor-faktor ekonomi tadi?
Ya, saya rasa saya sepakat bahwa kalau di premium ya secara umum sebetulnya sudah bisa dihapuskan pada bagian besar.
Ya, tapi dengan strategi yang tadi ya.
Dengan pentahapan yang baik, sosialisasi yang baik.
Dan yang untuk daerah-daerah yang pinggir, ya yang

Yang saya rasa memang perlu ditunda dulu karena satu alasannya dari sisi kemampuan masyarakatnya.
Yang kedua juga sebetulnya kalau daerah-daerah terluar itu dari sisi emisinya kan tidak terlalu besar ya dibandingkan dengan daerah urban.

baik bagaimana dampaknya ya saya ingin bahas juga soal alasan kemudian buatnya itu o things oval al secretary ini
Bagaimana dampaknya? Saya ingin bahas juga soal alasan kemudian.
Dilakukan kebijakan ini.
Sebagian kalangan ini menyebut bahwa
Kebijakan ini dilakukan karena
Membengkaknya APBN ketimbang.
Untuk alasan lingkungan.
Pak Edi, Anda melihatnya bagaimana?
Kalau sekarang ini.
Migas saat ini dan komoditas.
Lainnya saat ini, saya kira.
Kita sudah berada di dalam siklus.
Mau tidak mau apa namanya subsidi.
Pemerintah juga akan pasti akan tinggi.
BBM karena neraca migas kita.
Dengan harga mahal ini sudah membebani.
APBN kita secara langsung itu.
Jadi menurut saya.
Untuk hal tersebut.
Tidak berdampak langsung.
Progres untuk penarikan.
Dari pasaran. Karena memang program ini.
Sudah berjalan sejak awal tahun. Gitu.
Sehingga program ini.
Menurut saya lebih memang fokusnya.
Yang sifatnya lebih environmental.
Jangan lupa juga, Mbak Eva.
Bahwa kita sekarang.
Pengguna kendaraan bermotor.
Baik itu mobil maupun sepeda motor.
Itu juga sudah sangat.
Lebih waspada terhadap.
Apa namanya, kondisi dari.
Mesin mobil atau motornya.
Sehingga penggunaan BBM dengan
Oktan lebih tinggi itu agak lebih.
Dipreferensikan bagi mereka.
Terutama kita lihat bahkan.
Pengguna-pengguna sepeda motor yang memiliki
Itu bahkan tidak mau menggunakan Petrolite.
Maunya menggunakan Petramax gitu.
Sehingga kami melihat dalam hal ini.
Tetapi pasti masyarakat akan beralih.
Karena ini juga sejalan dengan teknologi.
Dari kendaraan roda 2, roda 4.
Yang memang membutuhkan BBM.
Dengan oktan lebih tinggi kadarnya.
Jadi kami melihatnya lebih kepada aspek itu.
Bukan pada aspek bahwa.
Sekarang ini memang.
Ada rencana peralihan subsidi.
Ataupun yang hal-hal lain yang berkait.
Dengan fiskal negara.
Oke, tapi kemudian harganya.
Kan cukup jauh ini untuk Pertalite.
Dibandingkan dengan Pertamax.
Ya, memang.
Se-
ya memang boleh dibilang
Memang harganya memang cukup signifikan.
Tetapi kalau memang itu.
Kemudian menjadi sepenuhnya apa.
Diterima oleh masyarakat.
Dan itu menjadi beban yang tidak.
Tidak membutuhkan subsidi.
Saya kira itu sudah bisa.
Diserap sepenuhnya oleh masyarakat.
Dan jangan lupa juga.
Ini juga tidak bisa menghasilkan.
Apa namanya?
BBM dengan kadar oktan rendah ya.
Kalau kita bertambah.
BBM oktan rendah tersebut.
Petramax maupun.
Premium maupun Petralite ya.
Itu harus diimpor.
Sementara kilang kita akan.
Memproduksi BBM dengan
Oktan dengan kadar yang lebih tinggi.
Oke, kalau pandangan Anda bagaimana Pak Faisal?
Bagaimana Anda kemudian melihat
Postur APBN tahun depan.
Seberapa besar sebetulnya?
Signifikansinya Pertalite penghapusan premium.
Dan kemudian peralihan ke Pertalite ini?
Ya, memang tidak bisa dipungkiri.
Di tahun depan itu.
Dari sisi fiskal memang lebih ketat.
Karena ada target untuk.
Defisit yang lebih kecil.
Sehingga kalau kita melihat di APBN 2020.
Nah, ini komponen-komponen.
Seperti subsidi itu lebih rendah.
2021. Bahkan yang lain juga, bansos juga begitu.
Ya, jadi memang ada upaya untuk
Memang lebih ke apa menekan satu.
Dari sisi penerimaan kan digenjot.
Untuk didorong lebih tinggi.
Makanya ada penambahan tarif.
Lalu yang dari sisi
Belanjanya itu menjadi lebih hemat.
Jadi artinya secara umum ini.
Lebih ketat sebetulnya di 2000.
Dan juga kalau kita melihat dari.
Harga minyak yang
Meningkat ya pada saat sekarang.
Ini kan biasanya akan berkorelasi terhadap harga.
Di dalam negeri ya. Jadi begitu harganya naik,
Kan harganya sudah cukup jauh.
Beda dibandingkan tahun 2020.
Yang lalu lah ya. Jadi.
Sehingga ini juga yang
Biasanya BBM itu naik gitu.
Ya, karena harga internasionalnya.
ICP-nya juga sudah meningkat.
Nah, satu lagi yang
Perlu saya tambahkan tadi yang terkait dengan.
Kalau tadi asumsinya adalah.
Hanya premium yang dihapus.
Nah, tapi kalau.
Pertalite juga pada saat yang tidak terlalu.
Lama itu juga dihapus. Nah, ini saya rasa.
Dampaknya akan lebih besar.
Penggunaannya sudah tadi disampaikan.
Ya, dan juga beda harganya dari
Pertalite ke Pertamax itu cukup jauh.
Jadi dampak inflasinya akan jauh lebih besar.
Oke, kita akan bahas bagaimana.
Kemudian dampak inflasi apabila
Nanti juga tidak hanya premium.
Tapi juga Pertalite nanti akan dihapuskan.
Tapi kita akan break dulu, kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi, CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast kami masih mendiskusikan.
Rencana untuk penghapusan.
Premium dan mungkin selanjutnya akan.
Pak Edi, karena memang.
Dasar dari penghapusan ini kan.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Tentang baku mutu emisi.
Gas buang yang dikeluarkan.
Sejak tahun
Bagaimana rencananya atau skemanya?
Seberapa lama kemudian
Waktu yang ideal untuk transisi.
Dari kemudian premium.
Beralih ke Pertalite kemudian nanti.
Pertalite beralih ke Pertamax?
Terus terang dari pembahasan kami.
Bersama-sama dengan Pertamina.
Disampaikan oleh Pertamina.
Ada rencana untuk peralihan dari
Adalah program pertama yang diajukan.
Dan apa namanya.
Program tersebut telah dirinci.
Secara cukup detail.
Kepada kami dan kami.
Dukung pada saat itu. Memang.
Untuk penghapusan atau pengurangan.
Petrolite itu menjadi.
Agar kemudian meningkatkan penggunaan.
Pertamax itu sampai sekarang.
Masih belum ada pembahasannya secara detail.
Nah, jadi itu juga makanya.
Dari awal kami sampaikan.
Apa namanya, masalah sosialisasi ini.
Perlu digencarkan oleh.
Pertamina supaya tidak ada.
Pertanyaan yang timbul di masyarakat.
Ada keresahan yang kemudian timbul juga.
Nah, ini yang ingin kita cegah.
Kami dari DPR tentu.
Nanti di masa sidang akan datang yang akan.
Dimulai tanggal 10 Januari yang akan datang.
Akan salah satu agenda utama kami.
Adalah untuk memanggil.
Pertamina untuk bisa memberikan penjelasan.
Tentang rencana ini secara lebih detail.
Agar kami dalam fungsi menjalankan.
Pengawasan itu bisa melaksanakan.
Pengawasan terhadap program.
Pengurangan Pertalite itu di lapangan.
Secara lebih lanjut.
Jika memang itu dilaksanakan dalam waktu dekat ini.
Oke, Pak Edi, artinya.
Kehutanan dan Lingkungan Hidup keluar.
Tahun 2017 ini sama sekali.
Belum pernah menyentuh pembahasan.
Penghapusan Pertalite karena.
Di dalam peraturan.
Tersebut memang disebutkan.
Minimal adalah RON 95.

Memang transisinya ini dilakukan sampai 2025.

Pembahasan sama sekali.
Belum ada memang.
Terus terang kami telah membahasnya itu.
Yang tadi saya sampaikan.
Ke Pertalite. Memang pada saat itu.
Ada pembahasan untuk.
Apa namanya, penggunaan Petramax.
Lebih lanjut lagi, tetapi.
Kami merasa bahwa pada saat itu.
Memang dibutuhkan waktu yang.
Relatif lebih panjang lagi, apalagi.
Saat ini kita sedang.
Boleh dikatakan ya kalau masyarakat.
Dibebani oleh BBM.
Dengan harga ekonomi.
Lebih tinggi tentu akan.
Membebani masyarakat. Ya. Jadi.
Hal-hal tersebut adalah hal yang
Ingin membahas lebih lanjut.
Tetapi tentunya kami.
Membutuhkan rencana yang lebih.
Detail, lebih presisi dari Pertamina.
Tentang rencana penghapusan.
Pertalite ini lebih lanjut juga.
Oke, Pak Faisal, menurut
Anda apa saja yang kemudian harus
Diantisipasi pada saat nanti kemudian.
Komisi 7 sudah membahas.
Dengan pihak pemerintah soal
Penghapusan Pertalite ini?
Kalau untuk Pertalite, yang pertama.
Tadi yang saya katakan bahwa.
Inflasi itu besar. Ya. Kalau
Itu bisa sampai. Gitu ya. Kalau kita lihat dari
Cakupan penggunaannya yang dominan.
Dan juga perbedaan harga yang tinggi.
Dan juga jangan lupa.
Efek domino tadi yang secara tidak
Langsung itu tidak hanya.
Berpengaruh terhadap pengeluaran dari.
Sisi transportasi, tapi juga.
Harga barang-barang yang lain.
Baik secara tidak langsung.
Psikologis juga. Nah, itu yang biasanya terjadi.
Nah, ini yang perlu diantisipasi.
Saya rasa, dan juga.
Untuk meminimalisir dampaknya.
Terhadap masyarakat, terutama.
Yang kelas bawah ya. Kalau dulu ada.
Kompensasi BBM. Nah, sekarang kalau tidak ada.
Kompensasi BBM, nah terus apa?
Apakah ada promo ataukah.
Lain. Lalu yang kedua yang perlu
Diperhatikan juga supply.
Kemudian semuanya beralih ke Pertamax.
Pastikan bahwa memang Pertamax.
Ini dari sisi pasokannya memang.
Betul betul memenuhi di semua daerah.
Jangan sampai kemudian.
Kelangkaan ya, yang ini juga akhirnya.
Berdampak terhadap terhambatnya aktivitas.
Masyarakat atau adanya.
Kenaikan harga atau misalkan ada spekulan.
Spekulan yang bermain gitu.
Oke, artinya menurut Anda idealnya.
Ada tambahan subsidi apabila kemudian nanti.
Kebijakan ini benar-benar diberlakukan.
Begitu, Pak Faisal.
Saya rasa ya, terutama kalau ini.
Diberlakukan dalam waktu yang.
Yang singkat ya.
Perbedaan waktunya. Jadi, tapi kita tetap berharap.
Bahwa ini ada jeda waktu yang
Panjang gitu ya antara.
Penghapusan premium dengan penghapusan.
Pertalite. Oke, Pak Edi, ini
Peralihan dari premium ke Pertalite.
Membutuhkan waktu kurang lebih sejak
Diluncurkan 2015-2016 sampai.
Tahunan begitu ya.
Akhirnya masyarakat mayoritas sekarang.
Menggunakan Pertalite dibandingkan premium.
Kalau dari kacamata DPR.
Waktu yang ideal untuk
Peralihan dari Pertalite ke
Pertamax itu bagaimana?
Ada beberapa hal yang memang harus ditempuh.
Dan dilaksanakan. Pertama,
Kita juga lihat bahwa.
Apa namanya, penggunaan.
Sekarang lebih memang cenderung.
Untuk menggunakan BBM beroktan.
Tinggi, terutama kendaraan yang memang produksinya.
Sudah apa namanya?
Di tahun-tahun yang lebih.
Lebih lanjut dibandingkan.
Tahun-tahun yang sebelumnya.
Kedua, tadi yang seperti disampaikan.
Oleh Pak Faisal, memang kita
Harus memastikan bahwa pasokannya itu.
Tersedia. Tapi saya kira.
Pertamina juga sudah.
Proses peralihan ini bisa.
Dibarengi dengan ketersediaan pasokan.
Gejolak kekurangan bahkan.
Apa namanya, bahan bakar tertentu.
Di daerah-daerah.
Sekarang aja kita lihat.
Ada keluhan dari beberapa daerah.
Adanya kelangkaan solar.
Itu saja sudah menimbulkan gejolak.
Bisa dikatakan demikian.
Nah, jadi masalah BBM ini suatu
Hal yang krusial sehingga masalah.
Pasokan itu harus ada.
Jaminan bahwa ketersediaannya.
Akan sudah mencukupi.
Apa kebutuhan yang ada di.
Lapangan. Kemudian juga.
Kembali lagi kita harus.
Bahan bakar tersebut. Jangan sampai.
Masyarakat kemudian merasa terbebani.
Dengan adanya perbedaan harga yang tinggi.
Tetapi yang kembali lagi, ini sebagai.
Ibarat lingkaran setan ya, karena.
Kalau kita memberikan insentif.
Ada diskon yang diberikan, program promosi.
Yang diberikan, ya harus ada kompensasinya.
Gitu. Nah itu dan.
Sebuah BUMN yang memang profit.
Oriented ya, di samping memang memiliki.
Keuntungan dari operasi ini. Kalaupun tidak,
Kalaupun rugi, apalagi dalam rangka penugasan.
Pasti nanti akan ada kompensasinya.
Dari pemerintah. Oke, baik.
Terakhir, Pak Faisal, menurut Anda berapa
Lama waktu yang dibutuhkan?
Untuk peralihan dari
Pertalite ke Pertamax ini agar tidak
Menciptakan kejutan kalau tadi Anda sebutkan.
Demikian ataupun juga kontraksi ekonomi.
Ya, paling tidak menurut saya.
Tidak di waktu ini dan tidak.
Selama efek pandemi itu.
Masih kita rasakan. Ya, kita perlu.
Waktu yang cukup bagi masyarakat.
Untuk beradaptasi, untuk menaikkan.
Dulu ini dari daya beli.
Mereka, terutama yang kelas bawah ya.
Yang menengah ke bawah ya, yang daya belinya.
Sempat turun gitu ya, memastikan bagaimana.
Bagaimana perkembangan daripada.
Penciptaan lapangan pekerjaan kita.
Income-nya itu harus dilihat dulu.
Sebelum kemudian mengambil keputusan.
Besar ya dampaknya terhadap.
Terhadap inflasi, terhadap.
Daya beli masyarakat ini. Ya, seperti
Pertalite ke Pertamax. Baiklah.
Pak Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif Center of
Suparno, Wakil Ketua Komisi 7.
DPR RI. Terima kasih atas waktunya.
Selamat malam Bapak-Bapak.